Sudah, Presiden nanti akan soft launching sendiri.
Harganya mungkin akan.
Diumumkan waktu dekat. Mungkin Presiden tadi.
Baru dibicarakan akan berikan diskon.
Berapa lama dulu nanti bertahap.
Ingin supaya semua kita bisa.
Menikmatin dengan harga yang bagus.
Tapi ini juga jalan.